Apakah kau keberatan jika janinmu ditumbalkan? Ingat.
Ingat, setelah itu kau akan bisa membalaskan semua sakit hatimu kepada siapa pun.
Ya, aku ingat.
Tapi saat itu aku sedang berada di bawah perasaan yang sangat ingin membalas dendam.
Aku tidak berpikir panjang untuk menjadi pengikutnya.
Kini aku menyesal.
Aku mohon kepadamu, maafkan aku.
Maafkan aku dan jangan ganggu aku lagi.
Kau bahkan mengorbankan bayi dalam kandunganmu.
Lastri, maaf, aku harus meninggalkanmu.
Kakang Dupangga sudah datang.
Nanti aku main-main ke sini lagi ya.
Tidak apa-apa, Nariati.
Aku hanya ingin mengucapkan sekali lagi terima kasih atas semua pertolonganmu.
Kalau kamu tidak ada, aku tidak tahu akan menjadi apa saat ini.
Baiklah, aku pergi dulu.
Kakang, kamu sudah pulang?
Aku kira kamu tidak ada di rumah.
Alangkah kecewanya aku saat aku pulang aku tidak bisa menemuimu.
Aku selalu memikirkanmu di saat aku pergi, Ratih.
Ucapanmu itu, Kakang.
Seperti kita tidak pernah bertemu bertahun-tahun saja.
Ya, memang itu yang kurasakan.
Setiap kali aku pergi, aku selalu mikirkan.
Baiklah, ayo kita masuk.
Kamu adalah wanita yang malang.
Tapi kamu juga beruntung di satu sisi.
Kamu kehilangan cinta sejatimu.
Tapi lihatlah kini.
Kamu mendapatkan seorang laki-laki.
Yang begitu besar mencintaimu.
Kamu orang yang baik dari Ratih.
Sangat teramat baik.
Dan aku yakin.
Orang baik pasti akan mendapatkan kebaikan dari dunia ini juga.
Aku akan menyalurkan tenaga dalam untukmu.
Keadaan Raden Dyah Wijaya sangat membahayakan.
Aku harus segera menolong Ronggolawe.
Tubuhku seperti mendapat tenaga baru.
Tak kusangka tenaga dalamnya bisa begitu cepat.
Pasti para pengikut Dyah Wijaya di alam nyata telah membantunya.
Aku akan memperbaiki diriku.
Dan menjadi pribadi yang lebih baik lagi.
Aku akan kembali menjadi Palastri yang dulu.
Palastri yang tidak mempunyai dendam sama sekali.
Aku tidak mau mengecewakan orang-orang yang sudah menolongku.
Apa itu tadi?
Tidak, tidak mungkin.
Aku hanya salah melihat.
Kita bertemu lagi, Palastri.
Aku mohon kepadamu.
Aku mohon jangan ganggu aku lagi.
Jangan ganggu aku lagi.
Aku sudah letih.
Aku letih di bawah pengaruhmu.
Aku letih menanggung beban dari semua ulah jahatmu.
Aku mau jangan ganggu aku lagi.
Kau berterima kasih.
Aku telah membantumu membalas dendam.
Aku kini tidak mau lagi membalas dendam.
Aku ingin hidup tenang.
Aku ingin hidup tenang seperti Palastri yang
Aku tidak mau lagi aku bohong.
Jangan ganggu.
Tidak semudah itu kau lepas dariku.
Kau ingat saat di dasar jurang?
Kau telah berjanji.
Untuk menjadi pengikut.
Ya.
Apakah kau keberatan jika janinmu ditumbalkan? Ingat.
Setelah itu kau akan bisa membalaskan semua sakit hatimu.
Siapa pun.
aku ingin hidup tenang
Tapi saat itu aku sedang berada.
Di bawah perasaan yang sangat ingin membalas dendam.
Aku tidak berpikir panjang untuk menjadi pengikutnya.
Aku mohon kepadamu.
Maafkan aku dan jangan ganggu aku lagi.
Kau bahkan mengorbankan bayi dalam kandunganmu.
Aku tahu, aku ingat.
Dan aku sangat menyesal.
Maka dari itu.
Aku ingin lepas darimu.
Aku tidak ingin lagi menjadi inang.
Kumpul aja.
Kau harus penuhi janjimu.
Untuk menjadi inang bagiku.
Tidak, aku tidak mau.
Aku tidak mau.
Aku akan membunuh.
Bunuh saja aku.
Aku lebih baik mati.
Daripada aku harus kembali menjadi inangmu.
Jika aku tak bisa menjadikan Palastri inangku.
Kau bisa lepas dariku.
Kau harus memberi.
Tumbal 7 darah perawan.
Syarat apa itu?
Syarat apa yang kau maksud?
Aku tidak mengerti.
Kau akan hidup dalam sakit seperti ini.
Kau menuruti perintahku.
Jika kau menolak memberi tumbal, maka
Kau harus rela menjadi inangku.
kejadian itu akan berakhir
Aku
alhamdulillah ya allah alhamdulillah
Tuhan Silo.
Kau sudah sadar.
Ke mana pedang bulan bintangku?
Pedangmu diambil Nyai Anjani.
Diambil oleh Nyai Anjani.
Aku harus mengambil kembali.
kembali pedang itu
Pedang itu diwariskan oleh guruku.
Mari Tuan, duduk Tuan.
Akan kuhabisi kau dengan tombakku ini.
Hanya segitu kemampuan.
Aku akan terus memancing amarahnya.
Dan membuat tenaga dalamnya terkuras.
Benar-benar mengagumkan. Aku bisa.
Hanya ada satu cara untuk mengalahkan jurus itu.
Aku harus menyerangnya.
Kedua serangan mereka sama-sama berbahaya.
Aku tidak bisa membagi perhatianku untuk menghadapinya.
Aku tidak punya waktu bermain-main dengan.
aku tidak punya waktu bermain main denganmu
Hei, jangan lari kau pengecut!
Sakauni, kamu tidak apa-apa.
Sakauni, bertahanlah.
sekau ini bertahan